KPK hari ini memeriksa anggota DPR Nico Siahaan terkait tindak pidana pencucian uang yang melibatkan mantan Bupati Cirebon Sunjaya.
Pemeriksaan Niko disebut berkaitan dengan dugaan aliran dana yang pernah ia terima dari mantan Bupati Sunjaya.
Usai diperiksa oleh penyidik KPK, Niko keluar dari gedung KPK sekitar pukul 11.40 siang.
Niko mengaku mendapat 10 hingga 15 pertanyaan dari penyidik Komisi Anti Rasuah.
Nico mengaku pemanggilannya kali ini memang terkait aliran dana sebanyak 250 juta rupiah yang pernah ia terima untuk Kongres Sumpah Pemuda PDIP 2018 lalu.
Niko mengaku awalnya tidak mengetahui perihal dana 250 juta tersebut.
Niko juga mengatakan saat ini uang tersebut telah ia kembalikan.
Betul, jadi menurut saya itu adalah gotong royong ya sebenarnya.
Yang menurut saya wajar dilakukan oleh ya anggota organisasi kan begitu kan.
Sehingga saya rasa ini merupakan suatu hal yang lumrah dilakukan, gotong royong kan gitu kan.
Ya nggak mungkin kita halangi kan kalau ada yang mau melakukan gotong royong.
Tadi diperiksa soal apa? Tadi keterangan apa aja Pak yang disampaikan?
Yang ditanyakan apakah Anda mengetahui, ya, saya bilang ya saya tidak tahu uangnya dari mana kan begitu.
Itu adalah sumbangan dia.
Kira-kira gitu. Sekitar berapa pertanyaan tadi, Pak?
Sekitar 10 sampai 15 pertanyaan.